Ya, pemuda adalah generasi penerus bangsa.
Di tangan pemuda lah nasib suatu bangsa dipertaruhkan.
Tahun yang lalu tonggak persatuan pemuda negeri ini dibangun.
Mereka berseru bertanah air satu sebagai bangsa yang satu dengan bahasa yang satu, Indonesia.
Dan perjalanan panjang negeri ini pun akan terus berada di pundak para pemuda.
Prestasi pemuda menjadi prestasi bangsa.
Dan Insight kali ini menghadirkan mereka yang menoreh prestasi, para anak muda yang bergerak demi kemajuan bangsa.
Maraknya pemberitaan negatif tentang Indonesia telah menurunkan optimisme pemuda terhadap masa depan Indonesia.
Melalui Good News from Indonesia, informasi positif dan berimbang mengenai Indonesia kembali membangkitkan semangat optimisme dan semangat generasi muda membangun bangsa.
Awal dari minimnya optimisme pemuda Indonesia terhadap masa depan Indonesia.
Ahyari Hananto membuat gerakan Good News from Indonesia (GNFI) melalui sebuah situs internet.
Survei yang dilakukannya pada tahun 2008 terhadap 4.000 orang menunjukkan 83% pemuda kehilangan optimismenya karena tidak mendapatkan informasi yang akurat dan berimbang tentang Indonesia.
Para pemuda pesimis akibat begitu banyaknya berita negatif tentang Indonesia di media, baik dalam dan luar negeri.
Melalui halaman situs goodnewsfromindonesia.org, GNFI mengajak pemuda untuk berbagi informasi yang positif sebagai penyeimbang terhadap berita-berita negatif yang banyak ditampilkan oleh media.
Dari berita yang dibuat oleh 31 kontributor.
Di 21 negara, GNFI menyajikan informasi positif tentang Indonesia dalam berbagai bidang dari seluruh dunia.
Melalui artikelnya, para kontributor GNFI mengirimkan informasi positif yang terbagi ke dalam beberapa kategori, di antaranya Anak Bangsa, Indonesia Unik, dan Karya Bangsa.
Artikel GNFI memberikan berbagai informasi seperti prestasi anak bangsa.
Hingga potensi wisata di Indonesia.
Selain membangkitkan optimisme, informasi yang positif juga membangkitkan nasionalisme dan semangat generasi muda untuk terus membangun Indonesia.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Ya, dan atas konsistensinya memberikan berita-berita positif di tanah air, Good News from Indonesia baru saja mendapat penghargaan.
Dari Kementerian Komunikasi dan Informatika sebagai media yang mampu mengelola ruang publik yang berdampak positif bagi masyarakat.
Nah, siapakah sosok di balik sepak terjang Good News from Indonesia?
Berikut petikan wawancara saya dengan founder dan editor in chief Ahyari Hananto.
Kalau dari Ari pasti kabarnya baik.
Sebenarnya titlenya bagus sekali ya.
Karena biasanya kalau kita nonton berita, apalagi berita asing, itu biasanya bad news.
Oke, judulnya itu sendiri.
Ada referensinya bahwa biasanya kalau kita menonton berita dengan cerita tentang Indonesia, rata-rata isinya bad news.
Memang apalagi kalau kita di luar negeri ya, reputasi Indonesia di luar negeri belum sangat bagus.
Indonesia dikenal dengan, ya kita tahu mungkin korupsinya, kemacetannya.
Bencananya, kota-kota yang kotor, sungai-sungai yang kotor dan sebagainya.
So kita mau mengangkat itu ada.
Itu fakta, tapi kita juga mengangkat fakta yang lain yang selama ini tidak diangkat.
Yaitu tentang prestasi-prestasi Indonesia.
Begitu apa namanya berbudaya bangsa Indonesia.
Begitu panjang sejarah Indonesia segala macam.
Tujuannya satu adalah kita ingin membuat audiens kita bangga.
Bahwa Indonesia tidak hanya yang ini saja, tapi juga ada yang bagus yang bisa diangkat, yang membanggakan.
Iya, paling tidak kita memberikan informasi yang berimbang juga kan.
Supaya tidak melulu bad news dari Indonesia.
Kapan memulai Good News from Indonesia ini?
Dan apa yang membuat Anda waktu itu merasa bahwa oke, harus ada sesuatu seperti ini?
Latar belakangnya memang sama seperti yang kita sama-sama ketahui bahwa.
Kalau kita melihat berita saja di mana pun lah, tidak perlu menyebut.
Memang tidak banyak berita bagus di sekitar kita begitu kan.
Tapi bukan berarti nggak ada.
Dan itu pada tahun 2008 akhir kami mengadakan survei.
Ada sekitar 4.000 responden, kita ketemu langsung ngobrol.
Itu surveinya dalam bentuk apa?
Kita melakukan survei dalam waktu hampir 3 bulan.
Semacam FGD gitu ya? Right.
Terus pertanyaannya ada dua.
responnya kebanyakan anak muda dan pertanyaannya ada dua
Bagaimana Anda memandang Indonesia?
Optimis masa depan atau pesimis?
Yang pertanyaan kedua adalah mengapa.
Pertanyaan kedua, mengapa?
Jadi segala macam jawaban mereka kami simpulkan.
Muaranya ada tiga.
Jadi satu adalah mereka tidak mendapat informasi yang berimbang tentang Indonesia.
Mereka tidak mendapat informasi yang akurat tentang Indonesia.
Informasi yang positif mereka nggak dapat.
Ketiga, mereka sama sekali tidak mendapatkan informasi yang positif tentang Indonesia.
Sorry, ini 4.000 orang ini rata-rata anak-anak muda?
Usianya dari berapa?
Sampai kuliah.
Dan dari situ kita simpulkan bahwa bisa jadi kepesimisan mereka, pesimisme mereka itu berangkat dari ketidaktahuan mereka tentang Indonesia.
Jadi sebab itulah maka kita pikir, oke.
Kalau kita lihat di sini ada media yang mainstream yang mengabarkan apa pun lah yang mereka mau, oke, fine.
Tapi harus ada penyeimbang.
Makanya kita munculkan Good News from Indonesia bahwa selain ada berita yang banyak itu, ada juga berita yang banyak ini yang selama ini tidak unearthed, masih terkubur.
Tidak ada wadahnya.
Tidak, tidak.
Tercecer di mana-mana.
Ada, tapi tidak terkoordinasi dengan baik.
Jadi kita kumpulkan dan akhirnya ternyata banyak sekali good news from Indonesia yang membanggakan, yang membuat kita bangga menjadi Indonesia.
Oke, nah cara mengkompilasi good news ini bagaimana?
dan setelah itu
Dan siapa pun misalnya kalau saya memiliki cerita itu bisa memasangnya di Gundala.
Awalnya kami waktu itu melalui blog.
Ternyata blog itu ada ceruk khusus yang memang ceruk yang tidak pernah dimasuki oleh media lain.
Baik itu mainstream maupun media digital.
Dan apa namanya, ketika itu dibaca oleh begitu banyak orang, termasuk orang Indonesia di dalam dan luar.
Ada sekitar 31 kontributor di 21 negara yang mulai aktif mengirimkan berita.
Jadi ini internasional.
Bisa mengirim. Right, ada.
Ada 21 negara yang secara aktif mengirimkan berita-berita.
Entah itu dalam bentuk berita yang dalam bentuk tweet atau artikel.
Contoh misalnya ada maskapai dari Indonesia yang menjadi salah satu maskapai terbaik di dunia.
Kita paling pertama tahu.
Karena ada kontributor kita di Perancis atau di Inggris gitu, waktu ada air show di sana.
Jadi itu keunggulan kita.
Kedua juga ada kontributor-kontributor di Indonesia yang secara aktif mengirimkan berita.
Yang terakhir, kita sudah membuka keran sepenuh-penuhnya bagi siapa pun yang mempunyai good news.
Atau punya berita-berita yang inspiratif, yang menarik, yang unik tentang Indonesia.
Silakan diposting sendiri.
Oke, sekarang kan ini saya lihat ya ada goodnewsfromindonesia.
Udah punya website-nya itu sendiri.
Jadi dari blog akhirnya punya website itu sendiri.
Rata-rata ini berapa hari dalam sehari berapa berita yang dipasang atau mungkin lebih ke Rata-rata.
Rata-rata satu hari 5 sampai 7 berita.
Kita batasi agar tidak juga terlalu banyak.
Nanti ada yang berita yang tenggelam.
Jadi berita yang kita munculkan itu berita-berita yang evergreen.
Jadi kita baca sekarang sampai 2 minggu lagi nggak ada bedanya.
Sama-sama masih berita bagus.
Dan tapi jangan lupa bahwa kita juga punya channel lain.
Kita punya social media juga.
Kita punya produk-produk seperti videografis, infografis.
Yang dalam rata-rata dalam satu bulan kita reach-nya sampai 12 juta.
Ada ininya juga merchandisingnya sekarang.
Oke, sekarang good news from Indonesia.org ini kan sudah 8 tahun ya.
Kalau ditanya lagi, mungkin perlu lagi bikin survei ya.
Anak-anak lebih.
Kita memang akan menggunakan survei, tapi kalau waktu itu kita surveinya apa namanya, door to door gitu ya.
Kita sudah akan melakukan melalui online dan akan kita lakukan segera.
Padahal selama ini kita sudah mengadakan pre-survey juga.
sebenarnya bukan pre survey
Kita ingin mereka menjadi relawan Good News from Indonesia.
Ternyata 4 ribuan orang juga yang daftar.
Dan padahal mereka harus ngisi form yang panjang.
Kirim CV dan ada 4.000 CV yang masuk.
Yang kontributor yang sifatnya permanen ya.
ada berapa orang
Ada sekitar 37 orang yang kita kategorikan.
Khusus berita-berita khususnya berita ekonomi, berita tentang budaya, berita tentang pendidikan.
Mereka punya tugas-tugas khusus.
Oke, selain Ari di Good News from Indonesia ada berapa orang ada?
Kita ada sekitar yang operasi betul-betul di dalam ada 10 orang.
Kita ada punya dua kantor, kantor operasi.
Jadi ini udah semacam perusahaan atau hanya kumpulan?
Bukan hanya sekedar.
Awalnya iseng, but kami ingin agar ini sustain, tapi at the same time juga impactful.
Nah, itu dia revenue modelnya seperti apa?
Sponsorship juga, kemudian juga ada penjualan merchandise dan sebagainya.
Tapi kita memang inginnya agar ini sustain dan sustainable.
Dan itu harus kayaknya memang harus ada revenue yang masuk.
Ini kan kalau saya lihat dari di websitenya ada misalnya Indonesia Unik, kemudian Indonesiana, Karya Bangsa, dan Anak Bangsa itu sendiri.
Nah, proses cara memfilternya ini kan supaya ada semacam moderatornya lah dalam hal ini.
Ini semua dicek satu persatu dan.
Kita percayakan sepenuhnya kepada para penulis.
Jadi kita sudah betul-betul intervensi kita minimal saja.
Tapi awalnya kenapa ada empat kanal itu?
Dulunya ada 30 kanal lebih.
Mulai dari militer, mulai dari ekonomi, sosial budaya.
Tapi setelah kita peras lagi kok ternyata 4 itu sudah masuk.
Dan itu tidak menyulitkan bagi siapa penulis untuk mengkategorikan tulisannya ke dalam.
Nah, rata-rata dari empat kategori ini mana yang paling populer dan paling banyak?
Yang paling populer dan paling banyak itu Indonesia Unik.
Karena itu mengandung atau meliputi banyak hal.
Mulai dari budaya, wisata, mulai dari keunikan-keunikan Indonesia.
Indonesia banyak sekali yang unik-unik ya, apalagi kalau.
Makanya kita bisa 8 tahun nggak kehabisan berita gitu kan.
Contoh misalnya begini.
Ketika Menara Eiffel di Paris diresmikan, itu peresmiannya memakai gamelan Jawa dan Sunda.
Tidak banyak orang tahu kan.
Nah, itu masuk di Indonesia Unik.
Tapi misalnya seperti mobil dari Indonesia buatan Surabaya yang kemarin mampu tenaga surya.
Mampu finish 3000 km tanpa berhenti.
Itu masuk di Karya Bangsa.
Pak Habibie mungkin masuk di Anak Bangsa.
Jadi kanal-kanal itu mungkin para penulis sudah mulai bisa ini semua.
Nah, yang kontribusi dari teman-teman di mungkin yang tinggalnya di luar negeri.
Apa saja mereka rata-rata?
Karena saya lihat juga cukup aktif ya.
Ada yang kegiatan, ada event-event keindonesiaan.
Misalnya ada Festival Tari Indonesia di Milan baru-baru ini.
Ada yang ngeliput.
Ada juga yang tidak.
Misalnya ada film Indonesia yang tiba-tiba menjadi box office di Maryland, di Amerika Serikat.
Itu mereka liput.
Mungkin media massa di Indonesia tidak banyak yang meliput itu karena tidak punya kantor di sana.
Nah, kita punya.
Terus ada misalnya ada satu rumah bergaya Batak, sepenuhnya bergaya Batak di tengah hutan di Düsseldorf di Jerman.
Siapa yang bangun itu? Orang.
Jadi bahan-bahannya diambil dari Tapanuli.
Jadi orang Batak yang tinggal di Jerman?
Orang Jerman.
Orang Jerman ya?
Pernah ke Sumatera Utara dan membawa itu.
Di Belgia itu ada taman yang sepenuhnya berwajah Indonesia.
Namanya Taman Ganesha di Belgia.
Jadi dan itu thanks to our contributor kita menjadi tahu hal-hal seperti itu gitu.
Nah, kalau dari feedbacknya, Good News from Indonesia kan mendapatkan penghargaan dari Kominfo ya.
Sebagai salah satu situs yang membawa hal-hal yang positif.
Feedbacknya rata-rata lebih banyak dari mana?
Dari luar Indonesia atau dari Indonesia itu sendiri?
Dan memang tujuan awal seperti itu.
Yang lain-lain banyak dari luar negeri.
Sementara feedback kita banyak mulai dari segala macam sektor orang masuk.
Mulai dari para menteri, mantan presiden juga pernah ini, diplomat, jurnalis.
Apa namanya, akademisi juga.
Mereka menjadi pembaca setia kita.
Ini kita juga mewawancarai Ari dalam rangka kan Sumpah Pemuda.
Masih muda nih.
Kira kira apa ya keinginannya untuk Indonesia masa depan?
Khususnya bagi calon-calon pemimpin di masa mendatang mengelola Indonesia ini.
Sebenarnya dalam rangka Sumpah Pemuda itu ada tiga core penting yang mungkin tidak harus tidak tidak.
Kita tidak mungkin kehilangan ketiganya.
Satu, persatuan akan di dalam kebinekaan.
Kita menjaga itu dan it's not taken for granted, kita harus menjaga itu betul-betul.
Nah, harus diingatkan terus menerus.
Terus menerus gitu.
Dan kedua itu rela berkorban.
Dalam artian kita mementingkan kepentingan banyak orang.
Kepentingan nasional dibantu.
Di atas kepentingan siapa pun yang lain.
Golongan, partai, agama dan segala macam.
Jadi setuju dengan ada wajib bela negara ini?
Nggak, siapa tahu.
Nanti kan di bawah 50 tahun harus ikut nanti kalau.
Tapi nasionalisme tidak harus dibangun melalui seperti itu.
Kecintaan pada bangsa bisa dibangun mulai melihat Raja Ampat, jalan-jalan di Indonesia.
Macam-macam cara untuk membela negara.
Kembali yang ketiga tadi.
Yang ketiga adalah apa namanya, bangga menjadi Indonesia.
Nah, ini Good News from Indonesia masuk di area ini.
Jadi bagaimana kita bisa optimisme pada Indonesia?
Kita bisa penuh harap pada Indonesia jika.
Kita tidak bangga pada Indonesia.
saya pernah melakukan survei di salah satu negara
Tidak bisa saya sebutkan di salah satu negara ASEAN.
Yang dulu tahun 60-an, 70-an itu menjadi salah satu negara termakmur di Asia setelah Jepang gitu.
Tapi sekarang berada di bawah Indonesia.
Kami mengadakan survei selama 2 bulan.
Dari utara sampai selatan.
Dan mereka umumnya dari semua jawaban itu muaranya satu.
Mereka ada satu momentum di mana mereka betul-betul kehilangan harapan.
Dan jadilah mereka seperti itu.
Kita tidak mau seperti itu.
Kita ingin menjadi negara yang optimis.
Kita punya semuanya.
Apalagi kita memasuki momentum yang tidak muncul setiap 600 tahun sekali.
Yaitu bonus demografi.
Dan kita memasuki masa itu.
Kita punya anak muda yang begitu banyak jumlahnya.
Kita punya tool yang selama ini dianggap biasa.
Ya take it for granted aja.
Kita saling terhubung satu sama lain.
Ide-ide kita bisa dibaca oleh siapa pun.
Semoga energinya positif di situ bisa saling menular.
Ari, terima kasih banyak.
terima kasih mbak desy
Ya, ini perlu dicek karena membuat kita juga bisa mencintai Indonesia lebih dalam lagi.
Mengenal Indonesia lebih dekat lagi.
Terima kasih banyak, Ari.
thank you mbak desy
Ya, setelah informasi berikut kita akan berbincang dengan seorang anak muda lainnya.
Yang tidak kalah menuai prestasi dan ternyata masih duduk di bangku SMA.
Sesaat lagi, tetaplah di Insight.
terima kasih banyak
My
terima kasih banyak
Is that people.

Berbicara di hadapan.
Lebih dari 60 ribu orang dalam Global Citizen Festival di New York, Amerika Serikat akhir.
Bulan September lalu. Apa yang membuat Putri begitu peduli terhadap nasib sesamanya? Berikut.
Wawancara saya dengan Putri Gayatri. Iya, Putri. Terima kasih telah datang dari Bandung ya. Putri.
Ini usianya 15 tahun, tinggalnya di Bandung, kelas 1 SMA ya sekarang. Iya, Mbak, baru masuk SMA. Wow, tapi luar
Biasa pengalamannya ya. Terakhir pada sidang umum PBB bulan September yang lalu, Putri ini.
Salah satu dari ada beberapa anak dari seluruh dunia yang mewakili ya di sidang umum PBB khusus.
Untuk youth ya, bagian dari anak-anak itu sendiri. Bagaimana Putri bisa akhirnya tampil?
Di sidang umum PBB dan juga sempat berpidato mewakili anak-anak untuk Save the Children. Bisa.
Cerita sedikit pengalamannya. Jadi pertamanya Putri ini aktif di OSIS. Waktu Putri SMP di SMP.
Negeri 1 Pameungpeuk itu Putri aktif di OSIS, dan di sekolah Putri itu ada beberapa taman putri yang
Menyandang disabilitas. Ya, ada yang Down syndrome di sana. Pokoknya anak-anak berkebutuhan khusus.
dan putri itu juga aktif di osis dan di sekolah putri itu ada beberapa taman putri yang menyandang

Mendapatkan diskriminasi dari teman-teman untuk bisa dihargai, dan Putri juga menyarankan untuk
Adanya pendidikan inklusif di SMP Putri agar anak-anak berkebutuhan khusus pun bisa bersekolah.
Di sekolah umum. Ya, berbaur dengan teman-teman yang lain. Iya, dan untungnya alhamdulillah dibantu oleh Save the Children. Jadi Save the
Children itu memfasilitasi dan melatih guru-guru untuk mengajar teman-teman Putri yang berkebutuhan khusus.

Save the Children atas program pendidikan inklusif. Lalu Putri diundang dalam acara Koalisi Aksi 2015.
Di Jakarta. Jadi Koalisi Aksi 2015 itu mengundang 15 anak dari 15 provinsi, termasuk Putri mewakili.
Jawa Barat di sana. Jadi kita berkumpul, kita menyuarakan aspirasi kita dan permasalahan di daerah masing-masing.
Terus kita rangkum, kita tuangkan dalam mind map, mind mapping, jadi digambar-gambar pakai krayon.
Terus kita presentasikan kepada pihak-pihak terkait seperti anggota DPR Komisi 9.
Terus Pak Anies Baswedan, Menteri Kesehatan, Menteri Sosial, dan sebagainya.
Nah, setelah itu mendapat kesempatan untuk pergi ke New York.
Di mana ada sidang umum PBB yang ke-70 ya waktu itu.
Nah, untuk akhirnya dipilih itu bagaimana perasaannya?
Dan ya ini kan pasti banyak sekali ya pengalaman yang di sana bertemu dengan pemimpin negara.
Dan juga teman-teman dari negara lain, dan katanya juga bertemu dengan Salma Hayek.
Bintang dan Queen Rania dari Ratu Jordan.
Itu bisa cerita sedikit pengalamannya.
Putri di sana? Oh iya, jadi Putri sangat-sangat bersyukur sekali atas kesempatannya bisa duduk di PBB.
Dan bisa berpartisipasi.
Jadi ini kali pertamanya Putri ke luar negeri.
Oh, pertama kalinya ya. Wow, udah langsung ke New York ya dan bertemu dengan dunia internasional.
Iya, dan kita di sana bertemu dengan delegasi anak dari negara lain.
Kita juga sama seperti yang di Jakarta.
Kita juga menyampaikan aspirasi, kita merangkum masalah, mencari solusi.
Dan kita sampaikan kepada pihak-pihak terkait seperti Presiden General Assembly.
Ambasador dari beberapa negara, lalu kepada Marta Santos.
Di sana juga bertemu dengan Ban Ki-moon.
Iya, Sekjen PBB ya.
Waktu itu bagaimana perasaannya? Sempat salaman juga?
Sangat-sangat senang, Mbak, karena yang ada di buku-buku pelajaran wah ketemu.
Apa yang Putri tanyakan pada Sekjen PBB?
Putri cuma bersalaman, gak sempat berdiskusi.
Kalau berdiskusi Putri sama Marta Santos.
Putri sempat berdiskusi karena dia juga bagian apa namanya, bagian anak-anak.
Bekerja bagian anak-anak, Putri menyampaikan isu yang Putri bawa, yaitu pernikahan di usia anak.
Nah, ini kenapa waktu itu salah satu topik yang Putri bawakan?
Karena kan Putri di sini kan mewakili Indonesia kan.
Ya, karena di daerah Putri memang banyak anak-anak yang 14 tahun, 15 tahun itu sudah menikah, Mbak.
Dan mereka itu putus sekolah.
Putri bersama teman-teman Putri berdiskusi dan memikirkan masa depannya.
Bagaimana mereka jika pernikahan di usia anak terus berlanjut, mereka masa depannya kurang baik.
Terus apalagi kalau mereka hamil, punya anak gitu.
Karena kebanyakan sekolah juga ketika mendapatkan siswinya yang
Hamil langsung di drop out kan.
Jadi mereka tidak bisa mendapatkan untuk bersekolah.
Putri sempat menyuarakannya karena ketika anak perempuan itu menikah di usia anak.
Mereka itu tidak bisa mendapatkan pendidikan yang cukup.
Yang akan berdampak juga kepada ekonomi, kepada kesehatan reproduksi.
Dan menurut Putri masa-masa 15 tahun, 16 tahun itu masa-masanya bereksplorasi.
Dan Putri pikir mereka belum cukup matang untuk berumah tangga.
Jadi Putri sampaikan bagaimana nasib teman-teman Putri yang 15 tahun sudah mengurus anak.
Sudah mengurus suami, sudah mengurus keluarga.
Putri sampaikan di sana. Terus Putri juga sempat bertemu dengan Pak Jusuf Kalla di sana.
Menteri Luar Negeri dan beberapa pejabat tinggi.
Kira-kira waktu itu solusi atau ya jawaban ya yang harus diberikan untuk masalah ini.
Apa yang diharapkan, yang didapatkan?
Apalagi ini kan juga forum yang sifatnya kan.
Internasional.
Apa kira-kira feedback yang respons yang didapatkan? Ya.
Yang pertama itu katanya dengan pendidikan.
Pendidikan itu kan wajibnya 12 tahun.
Sedangkan di undang-undang perkawinan itu kan anak usia minimal. 16 tahun
Anak perempuannya itu 16 tahun.
Dan normalnya 16 tahun itu kan adalah normalnya itu masa-masa SMA, kelas 2 SMA.
Nah, menurut Putri, undang-undang di Indonesia yang perlu direvisi mungkin.
Karena 16 tahun itu normalnya mereka masih duduk di bangku SMA.
Jika Indonesia masih memperbolehkan anak 16 tahun menikah,
Berarti angka anak putus sekolah semakin tinggi dan angka kematian ibu berpotensi meningkat, Mbak.
Iya, idealnya lebih tua kan dari 16 tahun.
Minimal 18 tahun lah ya.
Dengan teman-teman dari negara lain yang bertemu di sana kan Malala.

Seorang yang memberikan speech di PBB.
Sempat berbicara sama Lala?
Berbicara enggak, tapi foto ya.
Dia menyampaikan tentang pendidikan untuk setiap anak.
Bahwa setiap anak itu harus mendapatkan pendidikan dasar dan lanjutan yang gratis.
Dia bilang seperti itu.
Dan sangat-sangat menginspirasi seorang gadis pemberani untuk menyampaikan kebenaran itu.
Putri sangat-sangat terinspirasi oleh Malala. Nah,
Waktu Malala memberikan speech kan ada Putri juga di situ.
Kalau tidak salah membawa lampu kan.
Apa perasaannya waktu itu berdiri di depan?
Yang isinya tuh pemimpin negara semua ya. Ya.
Apalagi bisa duduk dengan Malala itu sangat-sangat, wah, sangat-sangat susah diungkapin, Mbak.
Nah, pidato yang Putri berikan sendiri kan di Central Park ya.
Dan siapa waktu itu yang ada di sana yang mendengarkan?
Dan di samping Putri ada siapa-siapa saja?
Jadi pas Putri naik ke atas panggung Global Citizen Festival itu.
Ada beberapa anak dari beberapa CEO kayak UNICEF dan sebagainya.
Dan Putri dipilih untuk mewakili suara anak-anak tersebut untuk menyampaikan harapan untuk dunia ke depan.
Jadi di sana ada 60.000 orang yang hadir.
Dan ada artis-artis papan atas yang berpartisipasi seperti Coldplay, Ariana Grande, Beyonce.
Sempat foto-foto nggak sama mereka?
Ya, terus Putri didampingi dengan Salma Hayek dan Queen Rania untuk menyampaikan harapan untuk dunia ke depan.
Sebenarnya pengen lama speechnya.
Cuman di waktunya cuma 30 detik.
Ya, tapi di depan 60 ribu orang itu luar biasa ya.
Nggak gugup atau nggak?
Gugup sih pasti, Mbak.
Apalagi mereka pandangannya ngelihat Putri berhijab di atas panggung.
Mereka itu ngelihatnya kayak gimana, pasti kan jadi tegang.
Tapi kagum lah, anak umur 15 tahun, cantik pula dan pintar.
Itu dalam bahasa Inggris kan?
ya dalam bahasa inggris
Oke, dan Putri, kira-kira pelajaran apa yang Putri dapatkan dari kesempatan yang diberikan ini?
Dan yang paling diingat ya, apa sebenarnya dari pengalaman?
Putri melihat di Amerika sana, anak-anak itu sangat-sangat, suara anak itu sangat diperhitungkan, Mbak.
Anak-anak itu berpartisipasi, anak-anak udah ikut sidang.
Anak-anak itu benar-benar dilibatkan dalam mengambil keputusan.
Dan Putri sangat ingin di Indonesia ada yang seperti itu.
Makanya sekarang Putri buat forum anak.
Mbak, pulang dari sana Putri buat forum anak.
Jadi Forum Anak itu merupakan wadah aspirasi dan wadah untuk berpartisipasi bagi anak-anak.
Jadi anak-anak itu bisa bersuara untuk menyuarakan ide-ide pembangunan.
Jadi Putri pengen anak-anak itu dilibatkan dalam mengambil keputusan.
Jadi apalagi jika mengambil keputusan tentang pemenuhan hak hak anak.
Jadi anak itu tahu yang terbaik untuk dirinya sendiri.
Tinggal orang dewasanya aja yang memberikan peluang sebesar-besarnya untuk anak bersuara.
Jadi saya sangat.
Iya, dan saya rasa dengan keberadaan Putri di sana dan juga sekarang akan membangun sebuah forum anak di Indonesia.
Ya, yang jelas kalau pemimpin masa depan Indonesia semua seperti Putri.
Kita optimis lah terhadap masa depan Indonesia.
Sekarang kan ada dalam rangka Sumpah Pemuda ya.
Putri, kira-kira yang mewakili anak muda juga.
Apa yang Putri ingin lihat di Indonesia?
Perbaikan seperti apa?
Dan pimpinan seperti apa yang kita perlu dapatkan dari para pemimpin kita?
Sebenarnya dalam rangka Sumpah Pemuda ini kita sebagai generasi penerus bangsa ini kita harus berperan aktif.
Kita harus berperan aktif dalam pembangunan.
Nah, dengan cara apa kita berperan aktif dalam pembangunan?
Tentu dengan pendidikan.
Pendidikannya itu bukan hanya tentang ilmu pengetahuan dan teknologi.
Tetapi juga tentang etika moral, kepribadian.
Agar Indonesia itu tidak hanya maju dalam bidang ilmu pengetahuan dan teknologi,
Tetapi Indonesia juga maju dalam moral dan kepribadian sehingga jauh dari yang namanya korupsi.
Ya, itu penting sekali ya, karena korupsi memang salah satu dan Indonesia terkenal ya dalam hal itu.
Kita semua bangga.
Dan untuk generasi penerus kita, saya rasa kalau semuanya seperti Putri, aktif, peduli, tentu Indonesia juga akan maju sebagai bangsa.
Terima kasih sekali lagi, Putri.
Ya, dan setelah informasi berikut kita akan bertemu dengan seorang sineas muda Indonesia yang berkiprah di Hollywood.
Dan filmnya mendapat nominasi Oscar.
Tetaplah bersama Insight.
Masih dalam Insight, nama sutradara muda asal Indonesia Livi Zheng semakin berkibar.
Memulai karir di Indonesia saat usia belia, Livi kini justru dikenal dunia sebagai seorang sutradara.
Melalui karyanya yang masuk ke dalam daftar layak pilih Oscar.
Livi Zeng lahir di Blitar, Jawa Timur 26 tahun lalu.
Karirnya dalam industri perfilman bermula saat dirinya menjadi pemeran pengganti dalam film seri berjudul Laksamana Cheng Ho ketika berusia 15 tahun.
Di dunia internasional, karir film Livi dimulai dari nol.
Keterampilan Livi sebagai atlet bela diri wushu membuatnya berhasil menjadi seorang pemeran pengganti bersertifikat dan produser di Hollywood.
Berbekal pengetahuannya mengenai film yang didapatkan secara otodidak saat terlibat sebagai kru dan pemeran pengganti, Livi pun berhasil memproduksi filmnya sendiri.
Mulanya, pelaku industri Hollywood sempat meragukan kemampuan Livi karena ia seorang perempuan, masih muda dan berasal dari Asia.
Namun kesuksesan film Brush with Danger yang disutradarai, diproduksi sekaligus dibintangi wanita berusia 26 tahun ini akhirnya membuat Livi dikenal sebagai sutradara di Hollywood.
Film Brush with Danger yang juga dibintangi adik Livi Zheng bercerita tentang dua orang kakak beradik dari Tiongkok yang masuk ke Amerika Serikat secara ilegal.
Keduanya harus berhadapan dengan gerombolan penjahat kelas kakap.
Film bergenre action yang terinspirasi dari
Kisah nyata teman Livi yang berasal dari Ethiopia tersebut tayang serentak di Amerika Serikat pada akhir tahun 2000.
Film ini mendapat sambutan luas dan berhasil masuk daftar layak pilih untuk Academy Award ke-87 atau Oscar 2015 untuk kategori gambar terbaik.
Bersaing dengan puluhan film lainnya, di antaranya The Hobbit, Transformers: Age of Extinction, dan juga Interstellar.
Selain Brush with Danger, sejumlah film sudah diproduksi Livi, antara lain The Empire's Throne, Legend of the Best, dan juga Untitled Action Thriller yang akan dirilis tahun depan.
Rencananya, di bulan November mendatang film Brush with Danger akan tayang di Indonesia.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.

Film Brush with Danger menjadi gebrakan awal Livi Zheng sekaligus membuktikan kiprahnya di industri film Hollywood.
Bagaimana kisah di balik prestasinya? Berikut wawancara saya dengan Livi Zheng.
Oke, Livi. Ini jarang-jarang nih ketemu Livi Zheng di Jakarta. Soalnya kan tinggalnya di LA. Tapi sekarang di Jakarta untuk ini premiere. Iya.

Di bioskop nanti tanggal November 26 mulai tayang untuk ke publiknya.
Wow, kita harus nonton ini karena ini adalah film yang sebenarnya diproduksi TV waktu di Hollywood.
Sekarang kan tinggalnya di LA dan sudah tayang di Amerika tahun lalu kan.
Iya, akhir tahun lalu.
Reviewnya katanya bagus ya, bahkan dinominasikan untuk Oscars.
Iya, kemarin Los Angeles Times reviewnya bagus, terus sempat masuk NBC juga dan beberapa media lainnya.
Itu cukup bagus sih.
Dan waktu itu tayang cukup lama juga dan masuk seleksi nominasi Oscar dari 40.000 film.
40.000.
Profit dong.
Iya, udah untung sih filmnya.
Tapi kalau Livi sendiri happy dengan film itu?
Ini banyak yang first ya dalam bab pertamanya. Pertama.
Ini film yang diproduksi dan disutradarai ya dan dibintangi oleh anak yang masih muda.
Waktu itu Livi kalau tidak salah masih belum 20 tahun kan? 23.

Kalau ukuran Hollywood sangat mudah.
Kedua, perempuan. Iya. Nah, ini saingannya kalau di Hollywood biasanya kelas berat semua ya, laki-laki. Iya.
Mereka sudah berpengalaman.
Dan ketiga dari Indonesia.
Itu untuk pertama kali membuat Brush with Danger ini, apa sebenarnya?
Ya, kok bisa melahirkan sebuah film seperti itu? Jadi.
Perjalanannya, apalagi ini kan Hollywood yang sangat kompetitif ya.
Saya dari kecil kan hobi bela diri.
Pada waktu kuliah S1, saya kuliah di University of Washington Seattle belajar ekonomi.
Saya sarjana ekonomi sebetulnya.
Cuman udah ada interest di film, jadi saya mulai bantu-bantu di set.
Jadi production assistant, pernah jadi wardrobe assistant.
Itu untuk produksi apa aja?
Produksi kecil-kecilan lah, produksi student film dulu.
Iya, di kampus, terus sempat pernah kerja di projectnya Whoopi Goldberg.
Itu belakangan setelah berapa tahun gitu.
Jadi waktu itu terus, oh kok kayaknya serius banget nih di film.
Dan waktu itu yaudah deh, kan udah mau wisuda kan biasa panik nih.
Nih mau kerja gimana atau mau S2 atau gimana.
Di situ banyak sutradara dan produser yang memulai karirnya di situ.
Kayak George Lucas, sutradara Star Wars.
Terus sutradara Forrest Gump dan Back to the Future Robert Zemeckis juga dari situ.
Jadi udah deh, coba aja daftar, saya daftar, ternyata keterima.
Ya udah, terus waktu itu saya udah bertekad bulat bikin film Brush with Danger ini.
Nah, di situ awal.
Situ belajar jadi sutradaranya.
Iya, tapi waktu itu skenario-nya ditolak berkali-kali.
Yang terakhir itu sama executive producer ditolak 32 kali.
Sampai akhirnya baru dibilang, oh ini baru layak syuting gitu. 32 kali.
Jadi ya agak lama sih makanya.
Jadi proses dari pertama kali membuat skenario nya dan lain sebagainya.
Sehingga akhirnya bisa tayang itu berapa lama?
Itu kalau skenario mungkin sekitar setahun.
Dapat sponsor setahun setengah.
Jadi kita prepnya sekitar setengah tahun, syutingnya 2 bulan.
Abis itu editing, ngisi suara gitu, baru bisa tayang.
Nah, executive producernya orang sana?
Iya, orang sana, semua krunya orang sana kecuali saya dan adik saya.
Waktu itu kira-kira apa sih yang dia cari gitu dari film itu?
Sehingga akhirnya oke, Livi, this is good enough, saya mau sponsor film ini.
Jadi ceritanya lucu, saya nggak sengaja ketemu eksekutif produser di sekolah kungfu.
Dia kebetulan udah belajar kungfu 20 tahun, hobi kungfu, dan suka banget culture Asia.
Dia udah ke Asia lebih dari 10 kali ke berbagai negara.
Jadi saya pikir wah ini kayaknya tepat banget nih, karena sebelumnya ketemu produser.
Mungkin kurang ada exposure dengan Asia.
Nah, ini kan kebetulan bela dirinya sama lagi kan, dan emang saya kan hobi bela diri.
Saya pitch ide saya ke dia, terus dia tanya, udah ada skenario belum?
Saya bilang ya belum gitu.
Terus dia bilang ya udah coba kamu tulis.
Dia bilang ini adegannya nggak bagus difilmkan, nggak dramatis, karakternya kurang kuat.
Karakternya suruh ngerubah, adegannya dibuang-buangin.
Terus saya revisi kedua gitu juga.
Terus sampai itu akhirnya baru dibilang ini udah cukup layak buat di syuting.
Nah, kalau pendanaannya itu semua dari dia?
Iya, jadi kalau executive producer dia tuh sebagai yang mencari pendanaan.
Dan mendistribusikan film ini supaya masuk bioskop.
Gitu. Kira-kira berapa ya budgetnya? Ini kalau boleh tahu. Budget Budgetnya.
Biasanya kan kalau Hollywood kan filmnya budgetnya luar biasa ya.
Di sana kan agak mahal karena banyak union ya, jadi.
Ada standar harus. Iya gitu.
Tapi kalau persisnya saya kurang tahu. Cuman di sana biasanya ngikutin union gitu.
Udah pokoknya sekarang udah profit, udah happy lah. Iya.
Exit udah happy.
Di Brush with Danger ini kan Livi itu sutradaranya juga.
Tapi pemeran utamanya juga plus adiknya Livi Ken juga sebagai aktor di situ.
Bagaimana menjadi sutradara terus harus mendirect diri sendiri, nggak susah?
Sebenarnya tuh waktu saya S1 kan kuliah di University of Washington.
Saya kan riset-riset tentang Bruce Lee, dia kan legendaris banget.
Orang Asia di film yang paling legendaris lah ya bisa dibilang.
Terus saya jadi terinspirasi untuk jadi sutradara dan pemain, begitu awalnya.
Waktu itu kan nggak tahu susahnya gitu.
Dan pada waktu syuting, karena saya yang direct, kalau cut lari-lari dulu ke video village.
Lihat adegannya baru mendirect aktor dan diri sendiri gitu.
Jadi proses syutingnya emang agak lebih lama karena mesti lari-lari ke video village dulu.
Belakang kamera terus di depan kamera. Iya.
Kalau mendirect Ade sendiri, Ken, gimana?
Sebenarnya Derek kan Nurut nggak?
Ken enak, soalnya saya kan sama Ken udah deket banget.
Jadi saya udah tahu kurang lebihnya dia bisa apa atau enggaknya kan.
Dan kita Kan ini kan adiknya Livi, usianya bedanya 6 tahun ya. Iya.
Iya, dia lebih muda 6 tahun. Jadi.
Tapi kadang-kadang kalau misalnya saya pengennya gini, nggak dapet dapet.
Udah akhirnya saya di set ngomong bahasa Indonesia gini udah, terus oke, I agree gitu.
Ada yang ngisengin gitu kadang-kadang.
Tapi biasanya saya usahain pakai bahasa Inggris.
Cuman kalau udah nggak dapat dapat nih, udah langsung pakai bahasa Indonesianya keluar.
Oke, nah mungkin direct Ade sendiri, apalagi kan selama ini big sister ya, pasti dia.
Tapi di sana kan ada aktor-aktor lain dan juga mereka mungkin aktor yang pengalaman.
Di-direct oleh Livi waktu itu masih 23 tahun, terus mungkin juga ini anak kecil.
Dari Asia ini nggak susah.
Sebetulnya kalau di sana itu yang penting kita prep.
Karena aktor sana itu banyak banget bertanya, kenapa dia begini, kenapa gerakannya dia begini.
Kenapa dia decide untuk berdialog begini? Boleh nggak dialognya?
Jadi yang penting kita datang ke set siap untuk ditanyain.
Jadi I do my homework, saya pelajarin gitu, saya membayangkan.
Kan kalau di skenario nggak ada semua backstory.
Saya membayangkan backstory di kepala saya gimana sih karakter ini tuh kecilnya gimana.
Orang tuanya kayak gimana, walaupun itu nggak diungkapkan di skenario.
Jadi kalau aktor nanya, saya udah tahu kan, kan pernah kelas acting juga yang mereka banyak banget nanya gitu.
Saya udah mempersiapkan nih kira-kiranya bakal ditanyain apa gitu.
Nah, kalau kita nggak bisa jawab pertanyaan mereka, wah, itu yang udah agak sulit. Tapi ada nggak bagian yang paling sulit dalam?
Seluruh produksi ini? Seluruh produksi waktu itu yang paling sulit untuk cari kru.
Karena di sana itu Iya, dan kan saya pengennya krunya yang udah box office kan. Ya, union itu kan.
Yang udah awardnya sederet gitu dong. Kan boleh dong bermimpi.
Jadi misalnya dulu pernah bikin film box office, film Terus Yola.
Job itu apa? Gagal.
Nah, itu buat mereka susah untuk dapat job selanjutnya.
Orang ingetnya yang gagal ini gitu kan, padahal mungkin dulunya terkenal banget gitu.
Nah, jadi mereka tuh ya mereka bilang, "Wow, this is interesting, but" gitu atau
Tapi kan intinya ditolak lagi, ditolak lagi.
Itu susah banget karena kan bikin film krunya gede kan.
Nggak mungkin saya bikin sendiri dengan adik saya, dengan eksekutif produser satu.
Eksekutif produser satu bisa back out nggak jadi kalau nggak ada kru karena.
Total krunya berapa?
Kalau kru sekitar 100, kalau cast sekitar 200.
Sekarang kan brush with danger.
Dan ini sudah istilahnya.
Membuat seorang Livi Zheng di Hollywood sudah eksis?
Pasti lebih gampang dong film-film berikutnya. Banyak tawaran yang masuk.
Iya, jadi sekarang enak banget kalau cari kru tinggal milih.
Karena mereka, kita sebulan itu bisa dapat 500 sampai 800 skenario dan komposer ngasih. Itu
Dari siapa-siapa saja skenario nya? Dari scriptwriters yang menawarkan?
Iya, terus produser juga cukup banyak yang
Nawarin. Jadi senang sih sekarang udah lumayan settle di Amrik, itu seneng banget. Wow, dan ini.
Hollywood loh, kita kan nggak main-main. Kalau Hollywood kan industri perfilmannya, dan ini juga bintang-bintangnya kan pasti dengan film-film berikutnya juga kelas.
Bintangnya kan juga lebih tinggi. Tapi ngomong-ngomong waktu pertama kali premiere ya Brush with Danger, apalagi kan Livi yang menjadi bintangnya di situ.
Reaksi dari audiens, dilihat nggak seperti apa mereka?
Yang aku kaget tuh banyak banget penggemar dari Meksiko.
I didn't expect it. I thought pasti penggemarnya orang Asia dan orang Yang suka laga.
Iya, orang bule di sana kan. Eh, ternyata banyak banget penggemar Meksiko, mungkin karena tentang imigrasi gitu ya.
Jadi mungkin kan banyak orang Meksiko yang di Amerika, jadi Mereka
Bisa berempati ya.
Soalnya ceritanya tentang dua anak yang datang ke Amerika menyelundupkan diri gitu. Iya.
Jadi cukup happy sih, tiap meet and greet rame banget.
Dan tiap acara ramai banget, jadi cukup senang bisa diterima filmnya di sana.
Oke, sekarang proyek berikutnya apa?
Jadi saya baru aja selesai syuting, udah hampir selesai sih filmnya.
Sekarang lagi ngisi musik dan lain-lain sama visual effect.
Ini sama ekspornya?
Produsernya sama. Oh. Nah, terus itu filmnya tentang kakak beradik yang punya six sense.
Tapi saya nggak ikut main, saya fokus nyutradarain.
Oh, bukan Livi sama Ken lagi.
Yang ini khusus nyutradarain aja.
Dan kebetulan Madeline Zima itu dulu yang main TV seri The Nanny kan waktu aku kecil suka.
Kayaknya cocok perannya, aku ajakin.
Mau gak kerja sama sama aku? Eh, dia mau gitu.
Jadi seneng banget karena dari dulu kan udah sering lihat dia gitu kan.
Tapi ini masih film laga juga kan?
Nah, yang di Brush with Danger ini kan Livi sendiri dan Ken dan kalian berdua kan wah luar biasa.
Ini dalam mendirect film berikutnya, Livi sendiri yang mendirect semua koreografi untuk martial artnya? Jadi.
Atau Ken juga ikut?
Kita ada stunt coordinator namanya David Boucher, itu dia yang mengkoreografi adegan-adegan actionnya di Dress with Danger.
Tapi saya juga ikut involve karena kan sebagai sutradara visinya garis besarnya kita yang in charge.
Nah, untuk film kedua timnya lebih diperbesar aja.
Jadi kita stunt coordinatornya ada 5 specialist.
Jadi yang satu misalnya martial art, Asian martial art, dia specialize.
Terus yang satu high fall.
Tapi kita ada tim itu dan adik saya kebetulan kan sama stunt coordinatornya diajarin.
Katanya nanti film ketiga kamu aja yang jadi stunt coordinator, saya pensiun katanya gitu.
Ya, karena kamu juga pernah jadi stuntwoman ya.
Iya, saya juga waktu itu pernah sekolah stunt juga dan pernah ini.
Saya paling senang wire work yang ditarik pakai tali bisa.
Alkohol.

kalau ada waktu senggang masih latihan
Juga mengajar. Fokus ke film sih, jadi full.
kalau dulu kan ngajarnya sering banget
Kalau ada waktu senggang masih latihan. Kadang-kadang ngajar, tapi udah nggak kayak dulu. Kalau dulu kan ngajarnya sering banget. Sekarang udah inilah, karena jam kerja film kan panjang-panjang jadi.
Agak susah juga nyari.
Oke, jadi film pertama di Hollywood, film kedua yang lebih besar lagi kita harapkan di Hollywood.
Kapan kira-kira hijrah coming back ke Indonesia, mungkin membuat film yang settingnya di Indonesia, tapi nggak apa-apa diproduksi oleh Hollywood?
Jadi sekarang saya lagi development film ketiga itu masih di Amerika.
Film keempat kita rencananya di Indonesia. Saya udah promo-promo, stunt coordinator saya udah ke Indonesia, executive producer saya udah ke Indonesia juga 3 kali malah.
Dan kameramen saya udah
Iya, jadi saya udah promo-promo supaya bisa syuting di Indonesia.
Dan kan pengennya co-production setengah Indonesia, setengah Amerika.
Dan pengennya dipasarkan di Amerika dan di Indonesia.
Jadi saya pengen mereka lihat dari point of view mereka gitu.
Karena kan kadang-kadang yang kita pikir keren banget, mereka bilang biasa, kita bilang ah ini jelek gitu, mereka bilang keren banget gitu.
Jadi benar-benar mereka involve dari awal. Jadi pengennya sih.
Tapi kita sekarang masih cari-cari lokasi dan
Nah, Livi kan sekarang ada pengalaman mendistribusikan film di Indonesia di.
Seberapa beda ya ininya kesulitannya untuk
Mempromosikan film ini di Indonesia dibanding waktu itu di Hollywood.
Jadi kalau di Amrik itu begitu PH selesai, kan saya bagian kreatif lah ya, lebih sutradara, skenario.
Itu langsung diambil alih oleh distributor.
Nah, distributor ini yang mendistribusikan film dan mereka membiayai marketing.
Nanti ada lagi bagian marketing, ada lagi bagian publicity.
Lah kalau di Indonesia ini saya curhat-curhat dan tanya-tanya ke senior-senior semua itu.
Jadi PH itu yang mendistribusikan, yang memarketingkan, mempublicitikan, baru bioskop.
Kadang-kadang five in one juga mencari dana.
Iya, jadi waktu itu kan aku bilang semua proyekku besar atau kecil aku minta hak Putri Indonesia.
Aku karena aku orang Indonesia, aku pengen filmnya aku yang distribusiin gitu.
Jadi waktu itu nggak ngerti kan, ngurus izin 2,5 bulan karena nggak ngerti itu.
Jadi belajar dulu lewat Google, terus tanya-tanya, telepon kantor ini, telepon kantor sana gitu.
Akhirnya bisa terus ke lembaga sensor juga belajar ngurus sendiri.
Saya pertama ke sana ditanyain, "Lo bahannya mana?"
Oh, saya belum tahu, jadi saya mau tanya-tanya dulu, saya bilang gitu.
Terus ketiga kali baru bahannya masuk, baru akhirnya bisa lulus sensor, dapat surat dari lulus sensor, seneng banget itu.
Karena saya benar-benar belajar dari awal lagi kan di sini, nggak ngerti industrinya.
Bayangkan seberapa sulitnya dan perjuangan bagi para sineas Indonesia ya. Padahal itu di negeri sendiri ya.
Iya, betul. Udah ketemu sutradara siapa aja? George Lucas sudah ketemu?
Saya kalau sutradara ketemu Luc Besson itu idola saya. Oh, Prancis ya. Iya.
Karena film yang saya suka banget tuh Leon the Professional yang main Natalie Portman, itu aku seneng banget.
Pas ketemu dia seneng banget juga. Kalau aktor udah pernah ketemu Amy Adams, Jackie Chan.
Anna Kendrick sama Joseph Gordon.
Bisa nggak kira-kira mendirect Jackie Chan?
Kayaknya bisa deh, dia orangnya sebenarnya waktu itu ketemu, kita diundang sama Gubernur Oscar, orangnya serius banget.
Dan cukup pendiam, nggak seperti di filmnya gitu. Jadi orangnya serius gitu. Jadi kayaknya cocok gitu. Iya.
Yang penting kan gerakan-gerakannya. Oke.
Kalau dari segi genre akan tetap dalam ini genre film laga, action film, atau nanti mungkin agak berubah lebih banyak?
Ada romance-nya, ada thrillernya, tapi yang Sixth Sense ini mungkin ada.
Jadi sebenarnya kalau menurut saya sih kalau cerita bagus, genre apa pun tuh pasti jadi bagus.
Dan I'm open to any genre. Sebetulnya aku suka banget nonton komedi sama romantic comedy gitu.
Cuman mungkin lebih dipercaya kalau nge-direct action karena background di film action.
Dan masih lebih unik juga kan karena sutradara wanita gitu kan, Mas Yan. Jadi action seru juga.

Actress or actor? Ya, kalau perempuan siapa, laki siapa?
Dan dia juga menulis kan?
Iya, adik tuh nulis. Kalau favorite actress Sandra Bullock sih.
Dia banyak ya film-film yang lucu dan action juga.
Oke, ini kan Sumpah Pemuda, mungkin harapan Livi sebagai masih muda nih soalnya baru 25.
Tahun ya. Kalau dari Sumpah Pemuda itu yang aku bawa semangatnya.
Jadi buat aku tuh semangat yang terus berkobar dan tidak mati itu aku bawa ke directing di film.
Kali juga nggak apa-apa.
Jadi harus tetap semangat walaupun ditolak, sakit hatinya jangan lama-lama.
Tetap sakit hati sih walaupun udah 32 kali kan bayanganku, ah udah kebal nih, enggak juga gitu.
Yang penting nggak putus asa ya.
Livi, terima kasih banyak. Kita sangat bangga dan kita juga tunggu Brush with Danger.
ya tanggal dua puluh
November ya, di seluruh Indonesia.
Ya, memang anak-anak muda yang kreatif dan inovatif menjadi modal Indonesia untuk membangun bangsa.
Adalah tanggung jawab kita bersama untuk menumbuhkan tunas-tunas muda yang peduli.
Dan berani melakukan perubahan baik bagi lingkungannya, karena dari tangan generasi mudalah masa depan Indonesia akan ditentukan.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.